Baik, kita Pusat, pusat, pusat. Aduh, Ustadz.
Pokoknya ini semua gara-gara Haikal. Loh, kok gara-gara aku?
Ini tuh gara-gara kamu selalu aja kita dikasih hukuman. Makanya kamu tuh jangan keluar pesantren.
Seharusnya aku yang salahin kamu. Ya tapi kan ini semua gara-gara kamu. Kamu nakut-nakutin aku. Lah.
Aku nakut-nakutin kamu biar kamu balik ke pesantren. Eh, tapi kan gak gitu juga kali caranya.
Jangan malah-malah, jangan emosi. Nanti pahala orang bisa berkurang loh, bisa amsyong nanti.
Emang nesu itu apa sih? Oh iya, lupa ngasih tahu aku. Ah, maksudnya.
Itu marah, jangan marah-marah gitu loh. Marah itu.
Dari setan, setan dari api. Makanya jangan marah-marah. Orang api.
Tenan marah-marah itu. Ya udah, kalian ademin hati kalian itu dengan wudhu. Cepetan. Eh, bentar ta. Aku mau nanya dikit nih.
Emang Ustadz Musa itu dari dulu tak galaknya? Emang dari dulu dia tuh bukan marahin kita kita doang.
Tapi dia nyampe marahin ayam. Ayamnya pas lagi dimarahin.
Gitu ya. Teman-teman, coba aja.
Iya juga ya.
Kalau Ustadz Musa baik kayak gimana?
Kalau baik tenan gimana?
Anak-anak, coba perhatikan sebentar.
Bahwa malam Lailatul Qadar itu adalah malam 1000 bu.
Dan malam Lailatul Qadar itu hanya datang pada malam.
Saya izin ke toilet ya, Pak Ustadz.
Saya kebelet pipis.
Jangan lama-lama ya.
Ustadz, saya boleh ke toilet nggak, Pak Ustadz?
Jangan lama-lama ya.
Baik anak-anak, kita teruskan.
Saya kalau gitu mau pipis dulu ya, Pak Ustadz.
Udah kebelet ya Ustadz ya.
Ya, silahkan Indra.
Jangan lama-lama ya.
Dan santun yang ganteng banget.
Tapi maaf gantengan Lukman.
Lukman udah kebelet.
Ya udah nggak apa-apa.
Asun silahkan.
baik kita turun
Ini aku kebelet tenan ya.
silahkan ke toilet
Jangan lama-lama ya.
Oh.
Kelasnya.
Ada orangnya, ada orangnya.
apa bau becek gak
Aduh, Bang Ustadz. Iya.
Kalian belum tidur sih?
Emangnya kamar kalian di mana?
Haikal, Asun, Mail.
Kalian mau ke mana? Kamar kalian kan di sini.
Pertanyaan ustadz itu.
Kenapa belum tidur sama kalian semua?
Dan kenapa kalian ada di sini?
Itu buat ini.
Nih buat Trio Bemo, khususnya Lukman sama Indra.
purah purah tidur lagi tumpuk tumpukan
Pel halaman masjid sekarang juga.
Nular sama Lukman jadi saya pelupa Ustaz ya.
Kamar kamu di mana?
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Sungguh lupa banget.
Naik, naik, naik.
Terus naik, naik, naik.
Mister ngapain di atas itu?
Saya lagi mau.
Kalau mau benerin genteng itu.
Jangan malam hari, Mister.
Saya belum selesai ngomongnya.
Alangkah lebih baiknya.
Kalau mau benerin genteng itu.
Lebih baik di siang hari.
Kalau malam hari itu.
Membahayakan diri sendiri, Mister.
Waktunya untuk beristirahat.
Bukan untuk bekerja, Mister.
Itu sudah diatur.
Di dalam Al-Quran, Mister.
Allah Subhanahu wa taala berfirman.
Di dalam surat Al-Qasas ayat 73.
Dan dengan rahmatnya.
Dia jadikan untukmu.
Siang dan malam.
Supaya kamu bisa beristirahat.
Di malam hari.
Dan supaya kamu bisa mencari.
Pada siang hari.
Dan agar kamu bersyukur.
Kepadanya begitu, Mister.
Eh, belum turun.
Loh, belum turun nih, Pak De.
Udah saya kasih tangga.
Kenapa nggak turun?
Pak de udah tahu kalau dia di atas.
Emang dia ngapain sih di atas, Pak De?
Nyari bulan 1000.
Bulan 1000.
Malam seribu bulan. Ya itu.
Ngapain ke atas atas?
Saya pikir benerin genteng.
Gak nanya dulu.
kita bantuin turun aja pak de
Saya jelasin bagaimana.
Saya bantuin, Pak De.
Gak usah, gak usah, tenang.
Ini ntar tunggu Pak.
Ini, tunggu, tunggu, Pak.
Pakde pegangin.
Aneh tuh.
Nanti kalau aku terbang gimana?
Kau kan jadi berharga.
Ayo biasa semangat. Ayo.